Aku butuh waktu, Elsa.
Aku butuh waktu untuk memikirkan semua ini.
Apa pernikahan ini pantas untuk dipertahankan atau tidak?
Apa yang sudah kamu lakukan?
Itu benar-benar sudah keterlaluan, Elsa.
Tolong pikirin dulu semuanya, sayang.
Bisa aku minta tolong sama papa? Screenshot chat itu.
Papa kirim ke nomor aku, Pak. Loh, katanya kamu nggak tahu handphone kamu di mana.
Aja. Aku tahu handphone aku di mana. Aku harus.
Simpan bukti itu. Aku benar-benar kecewa sama kamu, Elsa.
Aku gak mau denger apa-apa. Sayang, aku bisa jelasin semuanya. Aku gak perlu penjelasan.
Sekarang kasih tahu sama aku.
Untuk apa kamu chat dengan Andin?
Kamu memancing Andin datang ke rumah ini?
Kamu mau nyari masalah?
Tolong dengerin aku dulu.
Aku bisa jelasin semuanya.
Aku tidak perlu penjelasan apa pun, Elsa.
Sudah kelewatan batas.
Sayang, aku minta maaf, aku bisa jelasin semuanya, sayang.
Aku udah bilang aku tidak butuh penjelasan apa pun dari kamu, Elsa.
Aku gak mau.
Aku gak mau punya istri yang culas kayak kamu, Elsa.
Jadi untuk sementara.
Kita pisah dulu.
gak aku mau bija sama kamu
Aku butuh waktu, Elsa.
Aku butuh waktu untuk memikirkan semua ini.
Apa pernikahan ini pantas untuk dipertahankan atau tidak?
Apa yang sudah kamu lakukan?
Itu benar-benar sudah keterlaluan ya.
Tolong pikirin dulu semuanya, sayang.
Sekarang aku minta kamu pergi dari sini.
Aku ingin kau pergi dari rumah ini.
Tolong kamu pergi dari sini.
Atau aku sendiri akan ngusir kamu, Elsa.
Mas, sarapan dulu ya.
Nanti aja lah.
Lepasin, jangan kurang ajar deh.
Kok kurang ajar sih, Mas?
Kan aku istri kamu.
Mas, aku kurang ajar sih, Mas?
Pegang tangan kamu.
Kalau aku megang tangan suami orang baru kurang ajar.
Kalau misalkan kamu gak mau makan.
Aku akan pegang terus.
Aku udah bikinin loh.
Tangan saya kau pegangin terus.
Ya udah sana siapin.
Udah siap dong?
Aku udah bikinin makanan spesial buat kamu.
Ya, walaupun terlihat sederhana.
Cobain aja dulu, Mas.
Pasti kamu ketagihan deh.
Pertama kalinya Mas.
aku pengen makmain
Sama aku. Masakannya.
Andin enak juga.
Ngapain Nino telepon kamu?
Aku loudspeaker ya.
Apa yang dilakukan Elsa?
Itu sudah benar-benar.
Aku berharap kamu mau maafin kejadian pagi tadi.
Aku tahu kalau.
Kalau ternyata Elsa sudah berusaha untuk menipu kamu.
Elsa untuk pulang ke.
Rumah papa dan mama kamu.
Dan aku akan mempertimbangkan kembali soal rumah tangga ini.
Mas, kamu mau ke mana sih kok pergi, Mas?
Sarapannya belum selesai.
Ganggu? Ganggu dari mana sih, Mas? Orang di loudspeaker kok.
Terus kamu berharap kan?
Berharap apa ya?
Ya kalau mantan suami kamu itu cerai sama Elsa, kamu berharap kan bisa balikan sama dia?
Ya kali Mas, aku balikan sama mantan suami aku.
Mas, aku kan udah punya kamu.
Apalagi sih?
Kamu cemburu ya?
Siapa yang cemburu?
Udah, saya mau ke kantor.
Pasti gue cemburu.
Apaan sih lo? Enggak.
Apaan sih, ngapain pakai cemburu-cemburuan?